Kita beralih ke informasi lainnya, setelah beroperasi selama 3 tahun, Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran Jakarta secara resmi ditutup pada siang ini.
Seremoni penutupan rumah sakit bagi pasien COVID-19 ditandai dengan pelepasan relawan medis yang pernah bertugas di tempat ini.
Penutupan dilakukan atas dasar surat Kepala BNPB selaku Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 yang ditandatangani pada 20 Maret 2023 tentang pelaksanaan observasi dan perawatan COVID-19.
Total ada 7 tower yang difungsikan dalam melayani pasien COVID-19.
Dan pada akhir tahun lalu, 6 tower sudah ditutup secara bertahap karena angka kasus aktif COVID-19 juga terus menurun.
Sejak difungsikan sebagai rumah sakit pada Maret hingga akhir Desember 2022, sudah ada 131.195 orang pasien dari berbagai daerah yang pernah dirawat di rumah sakit darurat penanganan COVID-19 ini.